Kita ke Kabupaten Bandung.
Kebakaran di Jawa Barat telah terjadi di kawasan Gunung Puntang dan Malabar, Kabupaten Bandung pada Jumat pekan lalu.
Kepala Dinas Kehutanan Provinsi Jawa Barat meminta Badan Nasional Penanggulangan Bencana (BNPB)
Mengirimkan helikopter pemadam kebakaran waterbombing.
Permintaan helikopter waterbombing diajukan lantaran tim pemadam tidak sanggup memadamkan api.
Karena lokasi yang sulit dijangkau.
Lokasi kebakaran di Gunung Puntang dan Malabar terjal dan anginnya kencang.
Menurut Kepala Dinas Kehutanan Jawa Barat Epi Kustiawan, api semakin meluas di kedua gunung yang lokasinya berdekatan itu.
Dan membakar sekitar 170 hektare hutan.
Epi menambahkan, kebakaran hutan kali ini merupakan yang keempat di Jawa Barat pada 2020.
Masyarakat desa sekitar hutan sudah kurang lebih 120 orang.
Kemudian juga Koramil, ya, kemudian juga dari Kapolsek.
Dan dari Perhutani dan dari pecinta alam setempat sudah bekerja keras untuk memadamkan api itu.
Namun karena lokasi tempat kebakaran yang memang di tempat yang terjal.
Sehingga sukar untuk dipadamkan oleh tenaga manusia biasa, sehingga api itu masih tetap.
Kebakaran yang terjadi di kawasan wisata Kawah Putih, Kabupaten Bandung, Jawa Barat masih terus berlangsung.
Lokasi kebakaran yang berada di lereng bukit membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Hingga Rabu siang, kebakaran yang terjadi di kawasan wisata Kawah Putih terus meluas.
Setelah sebelumnya membakar hutan di area Kawah Sunan Ibu dan Sunan Cipanganten.
Api juga membakar hutan di area Sunan Rama.
Lokasi kebakaran yang berada di puncak bukit membuat petugas kesulitan karena tidak adanya akses langsung ke lokasi.
Selain itu, angin kencang juga mengganggu proses pemadaman.
Menurut data dari BPBD, akibat kebakaran ini sebanyak 20 hektar hutan di Kawah Putih hangus terbakar.
selain itu beberapa hutan di kawasan wisata kawah putih kapupaten bandung jawa barat masih terus berlangsung

Selanjutnya koresponden CNN Indonesia Franky Wijaya sudah berada di kawasan wisata Kawah Putih Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Franky.
Frankie, meskipun upaya pemadaman masih cukup dilakukan,
Sejauh ini bagaimana upaya pemadaman yang dilakukan oleh aparat terkait untuk memadamkan sejumlah titik api yang menurut informasi yang Anda sampaikan sebelumnya muncul beberapa titik baru di kawasan Kawah Putih?
Ya, selamat siang Alfian.
Ya, benar sekali, hingga siang ini petugas masih terus berusaha memadamkan api yang membakar kawasan hutan di Kawah Putih, Kabupaten Bandung.
Dan memang ada beberapa titik baru yang muncul setelah kemarin dua titik berhasil dipadamkan.
Dan ini disinyalir informasi dari petugas dapatkan bahwa titik api baru ini muncul akibat dari bekas pembakaran yang kemarin belum tuntas atau masih ada bara api yang kemudian terbawa oleh angin kencang.
yang kemudian terbawa oleh angin kencang
Api baru yang menjalar ke alang-alang kering yang memang banyak ada di sekitaran Kawah Putih ini.
Dan ini memang masih terus diupayakan.
Selain memang kondisi cuaca yang memang cukup kencang anginnya, ini juga membuat petugas kesulitan.
Dan tadi saya perhatikan memang ada 3 unit damkar yang diturunkan oleh petugas kepolisian untuk membantu pemadaman.
Dan jarak antara.
Mobil pemadam kebakaran ke bukit titik api baru ini sekitar 2 km.
Dan ini terpaksa mereka membawa selang secara manual yang disambung satu persatu sampai untuk mencapai bukit.
Dan informasi yang saya dapatkan, jarak jalan kaki untuk mencapai bukit tersebut mencapai waktu 1 jam.
Ini juga yang membuat petugas kesulitan untuk mencapai lokasi titik api baru tersebut.
Sementara tadi ada 126 petugas yang disebar ke dua lokasi.
Tim pertama berfokus untuk memadamkan titik api baru.
Sedangkan tim satu lagi melakukan proses pendinginan agar api yang kemarin sudah dipadamkan.
Tepatnya di kawasan Sunan Ibu dan Sunan Cipanganten tadi bisa benar-benar padam.
Sehingga meskipun ada angin kencang tidak kembali menjalar di kawasan Kawah Putih ini.
Dan nanti sore memang kabarnya sudah ada helikopter yang akan melakukan waterbombing, yang untuk standby untuk melakukan waterbombing.
Namun belum tahu apakah hari ini akan resmi turun atau tidak.
Karena memang tadi petugas menjelaskan.
Mereka masih akan melakukan koordinasi dengan pihak-pihak terkait.
Karena kondisi cuaca di kawasan Kawah Putih ini anginnya cukup kencang.
Dan ini yang dari kemarin menjadi salah satu penghalang bagi helikopter waterbombing untuk melakukan waterbombing di kawasan ini.
Ditambah lagi lokasi kawah ini memang berada cukup tinggi di atas permukaan laut.
Dan ini membuat helikopter harus agak berhati-hati untuk bisa naik dan memastikan kalau angin tidak terlalu kencang.
Agar ketika naik ke atas helikopter tidak goyang.
Dan bisa melakukan waterbombing dengan maksimal.
Alfian. Ya, Frankie, kalau kita ketahui kan wisata Kawah Putih ini merupakan tempat wisata favorit bagi warga Bandung dan sekitarnya, Jawa Barat dan sekitarnya.
Sejauh ini apakah sudah ada kepastian sampai kapan kawasan wisata Kawah Putih ini akan ditutup untuk umum begitu?
Ya, Alfian, benar sekali.
Kawasan wisata Kawah Putih ini memang terpaksa harus ditutup.
Sampai dengan.
Kebakaran yang terjadi di Kawah Putih ini benar-benar selesai.
Kemarin saya sempat bertanya apakah kapan pastinya Kawah Putih ini akan dibuka kembali oleh warga.
Namun pihak pengelola dari Kawah Putih mengaku belum ada tanggal pasti dan kepastian pasti.
Karena memang saat ini fokus dari mereka ialah melakukan pemadaman.
Karena jika kita melihat langsung di sini, kebakaran sendiri terjadi tepat berada di bibir kawah.
Artinya memang tempat tersebut merupakan tempat biasa bagi wisatawan mengunjungi.
artinya jika wisatawan datang ke sini mereka akan bisa melihat kebukaan
Mereka akan bisa melihat dengan langsung dengan jarak yang cukup dekat ada kebakaran yang terjadi di kawah tersebut.
Dan selain itu ada faktor juga karena di sini masih banyak terdapat belerang yang bisa terhirup.
Dan ini juga menjadi salah satu faktor mengapa pengunjung belum diperbolehkan ke sini.
Karena api mudah terbakar ketika terkena belerang tersebut.
Ini menjadi beberapa pertimbangan bagi pengelola agar untuk memastikan api benar-benar padam.
Agar pengunjung bisa dengan aman menikmati.
Saya lihat memang masih ada beberapa pengunjung yang mencoba untuk masuk.
Namun mereka mengaku karena tidak mengetahui.
Adanya pengumuman bahwa Kawah Putih sudah ditutup sejak 2 hari lalu.
Dan mereka pun terpaksa memang harus kembali ke tempat wisata lain.
Karena memang di depan petugas sudah berjaga untuk memastikan tidak ada orang selain petugas ataupun awak pers seperti saya ini masuk ke kawasan Kawah Putih.
Karena memang cukup berbahaya jika kita terlalu dekat.
selain karena ada kawah
Ada.
Kawah yang mengeluarkan belerang.
Ada juga asap yang cukup pekat.
Tadi saya juga sempat merasakan sedikit asap dan mata saya agak sedikit perih terganggu.
Padahal jarak ke lokasi kebakaran cukup jauh sekitar 2 km.
Bayangkan jika ada banyak orang di sini, tentu ini akan sangat berbahaya, Alfian.
Baik, terima kasih.
Franky Wijaya melaporkan langsung dari kawasan Kawah Putih, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.